Menteri di dalam Kabinet Presiden terpilih, Wakil Presiden terpilih.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Diperkirakan akan memiliki komposisi yang gemuk.
Prabowo dikabarkan ingin menambah jumlah menteri dalam kabinetnya.
Dari 34 menjadi 40 kementerian.
Menurut Partai Gerindra, gemuk dalam konteks bernegara artinya bagus.
Karena tantangan dan tujuan negara yang besar.
Tantangan kita besar, target-target kita besar.
Wajar kalau kita perlu mengumpulkan banyak orang.
Berkumpul dalam pemerintahan sehingga menjadi besar.
Ya. Bang, tapi kan ada ketakutan hanya untuk akomodasi parpol-parpol lain supaya.
Ya, dan nggak apa-apa jadi masukan bagi kami.
Jangan sampai hanya sekedar untuk apa namanya.
Mengakomodir kekuatan-kekuatan politik.
Merespons adanya wacana penambahan jumlah pos kementerian di Kabinet Prabowo Gibran,
Hal itu ditanyakan langsung ke presiden terpilih.
Apakah memang diperlukan rencana penambahan kementerian, Pak, di kabinet yang akan mendatang? Ada usulan itu mungkin?
Kabinet yang akan datang ditanyakan dong kepada presiden terpilih.
Tanyakan kepada presiden terpilih.
Tanyakan pada presiden terpilih. Yang menurut Bapak
Menurut Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Kabinet dibatasi hanya 34 menteri saja.
Pasalnya, kabinet dengan menteri yang banyak.
Tidak akan efektif untuk menopang kinerja presiden.
Dibatasi berdasarkan Undang-Undang 39 tahun 2008 tentang Kementerian Negara.
Di mana batas maksimalnya hanya 34.
Gagasan pembatasan para menteri ini sesuai dengan pengalaman ketatanegaraan kita.
Beberapa kali pemerintahan di masa lalu.
Membentuk kabinet dengan tidak efektif dan efisien.
Lebih berbasis kepada upaya bagi-bagi.
Pembentukan kabinet bukan sekedar politik dagang sapi.
Tapi memenuhi kebutuhan publik sekaligus menunaikan janji-janji. Tim Liputan.